Ratusan penumpang pesawat yang baru tiba dari Guangzhou, Tiongkok.
Di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Selasa siang.
Langsung diperiksa suhu tubuhnya dengan menggunakan alat thermal gun.
Sebelum menuju ke pintu imigrasi.
Selain itu, petugas dari kantor kesehatan Pelabuhan Kelas 1 Bandara Soekarno-Hatta.
Juga meminta para penumpang menunjukkan health alert card.
Kartu ini harus dipegang para penumpang selama 14 hari.
Jika dalam kurun waktu tersebut ada gejala demam disertai batuk,
Flu dan kesulitan bernafas yang merupakan gejala dampak virus corona.
Maka kartu ini harus diserahkan ke rumah sakit.
Pada pekan lalu, pemeriksaan suhu tubuh mayoritas dilakukan.
Menggunakan 4 kamera thermal scanner tanpa dilakukan pemeriksaan per individu.
Selain kita meriksa suhunya, kita juga akan menyobek health alert card.
Karena sekarang health alert card atau kartu kewaspadaan kesehatan.
Sudah diberikan di dalam pesawat.
Sebelum pesawat itu mendarat di Soekarno-Hatta.
Kemudian pramugari atau flight attendant sudah mengumumkan kepada para penumpang.
Lewat announcement bahwa para penumpang diminta untuk mengisi alert card.
Selengkap mungkin, kemudian nanti pada waktu turun akan diperiksa oleh petugas kesehatan.
Sementara ini kita masih konsentrasi yang pesawat dari China.
Karena kita tahu juga bahwa pesawat-pesawat yang dari negara lain itu.
Bukti yang ada belum ada penularan setempat.
Namun demikian tetap kita awasi ya.
Jadi bukan berarti kemudian dari negara yang sudah ada kasus tidak kita awasi.
Tetap kita awasi, tetapi eskalasinya tentu berbeda dengan pesawat yang dari China.
Menurut salah satu penumpang pesawat yang tinggal di Tiongkok dalam rangka studi,
Pemeriksaan kesehatan juga ketat dilakukan jelang keberangkatan.
Lumayan beda sih, jadi kita sebelum masuk bandara sekarang semuanya harus cek suhu tubuh.
Karena kan virus corona sekarang nyerangnya demam, demam tinggi.
Jadi kita harus cek suhu tubuh.
Terus kalau untuk lewat imigrasi kesehatan.
Biasanya langsung lewat, kita sekarang harus isi formulir.
Formulir tentang kesehatan.
Kayak pernah dalam 1-2 minggu ini pernah ke Wuhan atau enggak.
Terus ada interview gitu nggak sih?
Ada pemeriksaan lebih lanjut ke pemeriksaan kesehatan misalnya?
Untuk pemeriksaan kesehatan sih nggak ada sih, cuma cek suhu tubuh aja.
Di Guangzhou itu beberapa hari yang lalu tuh baru berapa belas orang.
Sekarang udah hampir ratusan.
Sementara itu, untuk mengantisipasi virus yang bisa menular saat pengidap masih dalam masa inkubasi,
Petugas di bandara dilengkapi dengan masker dan sarung tangan.
Jika ditemukan adanya individu yang diduga membawa virus corona.
Kantor Kesehatan Pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta menyiapkan kapsul khusus.
Untuk mengevakuasi pasien ke rumah sakit rujukan.
Petugas medis pun dilengkapi alat pelindung diri untuk meminimalisasi kontak dengan pasien.
Mahardika Utama, Angga Cita Kesuma, Banten.